Jelang tampil di Piala Dunia Sepak Bola Amputasi di Turki Oktober mendatang,
Timnas sepak bola amputasi Indonesia terus menggelar latihan intensif sejak akhir Juni lalu.
Meski hanya memiliki waktu persiapan yang relatif singkat,
Pelatih timnas sepak bola amputasi Indonesia Bayu Guntoro.
Sudah mulai melihat perkembangan positif dari permainan anak-anak asuhnya.
Dengan skuad yang sebagian besar tidak memiliki latar belakang sepak bola sebelumnya,
Pemahaman taktikal dalam sepak bola amputasi dan minimnya uji coba internasional.
Menjadi pekerjaan rumah tersendiri bagi tim pelatih. Ya memang tidak mudah, tapi.
Kita coba untuk komunikasikan ke pemain dan itu terus rutin, bukan hanya di lapangan sini, saya juga kadang sore memberikan private untuk latihan. Jadi di jam yang tidak resmi kami tetap ada latihan. Lalu ada jam-jam di mana kita ada kelas meeting. Jadi pemahaman-pemahaman itu yang diberikan terus-menerus biar pemain-pemain semakin paham, semakin mengerti. Kami memerlukan kesempatan uji coba internasional.
Biar kami tahu alat ukur kami untuk persiapan di Piala Dunia.
Karena beberapa kesempatan kemarin kami uji coba lokal.
Ketemu dengan tim-tim yang relatif di bawah kami.
Walaupun tidak sempat merasakan uji coba internasional.
Namun para pemain timnas sepak bola amputasi Indonesia.
Tetap mendapatkan pengalaman berharga dan hal positif.
Hasil dari dua kali uji coba dengan tim lokal.
Termasuk bagi Bahiri dan Sahata Sianturi.
Dua pemain yang menjadi pemain terbaik dan top skor.
pada Liga Sepak Bola Amputasi Nasional tahun 2022 lalu.
Khususnya mental gitu. Karena terkadang kita itu ketika
Latihan gini enak, tapi ketika uji coba ditonton penonton itu.
Jangan drop gitu. Nah, alhamdulillah kayak kemarin itu untuk menaik.
Mental gitu. Kita butuh support juga sih dari masyarakat Indonesia.
Supaya kita lebih semangat lagi gitu, dan juga pemerintahnya juga itu sih ya lebih supportnya lagi. Biarpun udah.
Disupport sebenarnya, cuman ya kita pengen lebih lagi sih gitu.
Pada Piala Dunia Sepak Bola Amputasi di Turki nanti,
Indonesia tergabung di grup C bersama Inggris, Amerika Serikat, dan Argentina.
Dari Kemenpora, timnas sepak bola amputasi Indonesia.
Diberikan target untuk dapat menembus posisi 10 besar dunia.
Seluruh pemain dan ofisial timnas sepak bola amputasi Indonesia pun bertekad.
Untuk tampil habis-habisan dan siap untuk memberikan kejutan di Turki nanti.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Jakarta. Oke, good.